Saudara, seorang perempuan ataupun seorang pedagang pakaian.
Di Jalan Borobudur, Kecamatan Kelapa II, Tangerang, Banten.
Dibunuh di tokonya sendiri.
Pelaku pembunuhan merupakan calon pelanggan toko korban.
Yang mengaku sakit hati usai ditegur korban.
Pengemudi mobil berwarna putih ini menjadi sasaran kemarahan warga.
Lantaran menusuk seorang pemilik toko pakaian.
Di Jalan Borobudur, Kecamatan Kelapa II, Kabupaten Tangerang, Banten.
Pelaku yang membawa senjata tajam sempat dikepung warga.
Lantaran tak kunjung keluar dari kendaraannya.
Sementara korban yang merupakan pemilik toko pakaian.
Tewas ketika akibat luka di bagian dada.
Menurut polisi, pelaku awalnya ingin berbelanja di toko korban.
Namun keduanya kemudian terlibat cekcok yang berujung
Pelaku yang kini ditahan di sel tahanan Mapolsek Kelapa II.
Masih menjalani pemeriksaan intensif.
Polisi juga mendalami seputar senjata tajam.
Yang disimpan pelaku di mobilnya.
Pelaku disuruh lepaskan sendal oleh korban.
Namun pelaku meninggalkan toko korban.
Lalu pelaku mendengar ada kata ya.
Sehingga pelaku kembali menghampiri korban.
Sehingga terjadi percocokan, kemudian cakar-cakaran.
Mengambil sebuah samurai atau sebuah besi.
Akibat perbuatannya, pelaku terancam hukuman 15 tahun penjara.